Jadi gimana, Ma?
Mama ikutin Mbak Andin kan ke Sparrow Cafe?
Dia jadi kan ketemu sama Kak Rafael?
Mereka bahas apa?
Ya.
Sekarang lo pergi makan kuenya di depan.
Jangan cemberut dong.
Gak baik buat kandungan.
Semoga mama gak bawa kabar buruk buat gue.
Semoga mama bener-bener udah nguntit Mbak Andin.
Dan gak ada masalah.
Mama mana, Pa? Mama.
Yuk.
Ma, ada Elsa.
Katanya mau ngasih pesanan lipstick kamu.
Kamu jadi repot-repot mesti nganterin ke sini.
Gak tau kenapa emang error.
Tadi kalau papa nggak kasih tahu,
Mama gak tahu kalau kamu teleponin mama ya?
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Bentar ya, bentar ya sayang ya.
Makasih ya, Pak. Ya.
Kita ngobrol di depan ya.
Gak usah di depan.
Nanti kalau ngobrol di depan papa tambah curiga.
Kalau kita ngobrol di sini nanti papa denger.
Aku gak mau siapa pun ada yang denger.
Sa, udah mau ke mana?
Di sini aja.
Jadi gimana, Ma?
Mama ikutin Mbak Andin kan ke Sparrow Cafe?
Dia jadi kan ketemu sama Kak Rafael?
Mereka bahas apa?
Mama gak lakuin permintaan kamu.
Andin dan Rafael. Kenapa?
Mama memang gak janji kamu.

Gak datang aja, mah?
Itu penting buat aku. Aku tuh dalam bahaya, mah.
Elsa, kamu tahu nggak?
Mama diteror lagi sama Ricky.
Tadi pagi dia kirim foto berdua dengan mama mertua.
Dan setelah itu dia telepon mama.
Dia ancam akan laporin mama ke polisi.
Kalau Mama masih terus ikut campur dalam masalah ini.
Mama gak mau.
Mama gak mau, Sa, kalau dilaporin ke kantor polisi.
Mama gak mau masuk penjara.
Mama minta sekali lagi sama kamu.
Selesaikan semuanya, sayang.

mama mau ke rumah
mama mau ke rumah
Aku
Nanti kita sama-sama usahakan.
Supaya hukuman kamu diperingan.
Aku.
Kamu bisa hidup normal.
Mama pun juga bisa hidup normal.
Kita sama-sama bisa hidup normal seperti orang lain.
Masih aja sih ngomong kayak gitu.
Jawaban aku tetap sama, aku gak mau.
Aku nggak mau.
Kamu gak mau?
Mama juga akan angkat tangan dari semua masalah kamu.
Mama gak akan ikut campur lagi. Dan Mama gak akan mau.
Mama gak bisa terus.

Kamu.
Sekarang aku paham.
Aku paham banget kenapa mama matiin handphone mama supaya aku gak bisa hubungin mama.
Aku paham sih.
Karena mama udah gak peduli lagi sama aku kan.
Aku ke sini.
Tolong berikan jalan untuk anakku.
agar dia bisa
Dia mau bertobat.
Karena aku gagal menjadi ibu yang baik untuknya.
Kasihani dia ya Allah.
Karena hidupnya selalu dihantui ketakutan.
Atas kesalahannya sendiri.
Enggak, aku nggak boleh kelihatan sedih begini di depan papa.

Aku
Ma?